Ya, evakuasi korban longsor yang menimpa petani di Kecamatan Salem di Brebes, Jawa Tengah.
Terus dilakukan oleh tim SAR gabungan.
5 korban ditemukan meninggal dunia, 15 orang hilang, dan 14 orang selamat dalam kondisi luka-luka.
Berdasarkan rilis dari BPBD Kabupaten Brebes, tim SAR gabungan masih kesulitan mencari korban.
Karena tanah masih bergerak.
Material longsor yang gembur dan cukup luas.
Selain itu, cuaca mendung yang berpotensi hujan juga menyulitkan pencarian korban.
Kini BPBD Kabupaten Brebes sedang mengajukan penetapan status tanggap darurat bencana longsor.
Selama 14 hari kepada Bupati Brebes.
Masyarakat diimbau untuk tidak mendekati lokasi longsor, mengantisipasi terjadinya longsor susulan.
Longsor di hutan produksi milik PT Perhutani BKPH Petak 26 RPH Babakan.
Yang berbatasan dengan kawasan persawahan warga desa Pasir Panjang ini.
Terjadi pada Kamis pukul 8 pagi.
Selain menelan korban jiwa, longsor juga menutup akses jalan provinsi.
Salah menuju Banjar Garjo di Brebes.
Bagaimana update terkininya di sana?
Sudah ada rekan saya Roby Sofwan Amin di Brebes.
Roby, apa perkembangan terkininya?
Perkembangan terbaru terkait dengan longsor yang terjadi di Pasir Panjang.
Kecamatan Salem, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Sampai dengan sore ini lokasi bencana longsor masih terjadi pergerakan tanah.
Dan bahkan informasi terbaru, pergerakan tanah ini terus menuju ke perkampungan warga.
Dan satu rumah warga beberapa saat yang lalu ini terbawa.
Dan perkembangan terbaru terkait dengan update longsor di Pasir Panjang ini.
Sampai dengan sore ini informasi yang
Didata oleh posko, tepatnya di sekitar 100 meter dari lokasi tempat saya melaporkan ini.
Ada sekitar 18 korban yang dilaporkan hilang.
Tetapi ini belum bisa dipastikan apakah 18 korban yang hilang ini tertimbun longsor.
Karena pada saat kejadian longsor tadi pagi,
Terdapat aktivitas warga baik yang di jalan menggunakan mobil yang dikabarkan juga tertimbun.
Selain itu juga aktivitas warga yang menggunakan sepeda motor.
Dan juga aktivitas warga yang sedang bertani.
Nah, ini yang sampai dengan sore ini data laporan yang masuk ada 18 yang masih dikabarkan.
Belum bisa diketahui keberadaannya.
Sementara hasil dari evakuasi hari ini berhasil mengevakuasi kurang lebih 5 jenazah.
Dan saat ini sudah diserahkan kepada pihak keluarga untuk tadi dimakamkan.
Dan selain itu ada 14 korban yang mengalami luka.
Dan saat ini juga sedang menjalani perawatan.
Baik di puskesmas yang ada di Kecamatan Salem ini.
Maupun dirujuk ke rumah sakit karena kondisinya cukup kritis, ada dua korban yang dirujuk.
Nah, selain dari itu kondisi cuaca yang cukup ekstrim.
Hujan yang cukup besar dengan diiringi petir yang cukup kencang seperti saat ini sedang terjadi.
Ini juga menghambat proses evakuasi, proses pencarian.
Dan proses aktivitas dari teman-teman tim SAR gabungan dari TNI, kepolisian,
Dan juga dari Satpol PP, dari relawan yang dari pagi sudah berada di tempat ini.
Nah, ini yang kemudian kondisi lampu mati ini juga menambah proses komunikasi.
Terutama dari teman teman media juga dari teman teman tim SAR untuk berkoordinasi juga menjadi faktor penghambat.
Saat ini sedang diupayakan untuk genset oleh tim SAR, oleh tim BPBD Kabupaten Brebes.
Untuk bisa memberikan suplai energi kepada para tim untuk bisa berkoordinasi.
Selain itu juga beberapa tim SAR yang saat ini sudah berada di lokasi, didata.
Kemudian saat ini sedang diterjunkan ke lokasi lokasi yang di situ.
Terdapat kerawanan terhadap warga yang tinggal di rumah yang terkena ancaman dari susulan longsor dari yang terjadi tadi pagi.
Ini tentunya terus kita amati dan kita kabarkan kepada Anda, Budi.
Baik, terima kasih Roby Sofwan Amin yang melaporkan dari Brebes, Jawa Tengah.
Terima kasih Roby atas update dari Anda.
Berikut ini daftar 5 korban tewas dan 11 orang yang belum ditemukan akibat longsor di Desa Pasir Panjang di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.

Bagaimana proses
pak ic courts dan yang sama belanda
Kita sudah terhubung dengan Bapak Aprianto.
Camat Salem, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Selamat sore Pak Aprianto.
Pak Aprianto, bagaimana perkembangan terkininya Pak?
Hasil pencarian sampai sore hari ini ada perkembangan lagi?
Cuaca di wilayah Desa Pasir Panjang di lokasi longsor hujan deras.
Cuaca mendung gelap, tadi hujan deras.
Sementara untuk pelaporan data korban hilang.
Tadi total 17 orang.
Orang Pak ya?
Oke, kendala evakuasinya apa, Pak?
Pencarian korban apakah terkendala cuaca atau
Dari Basarnas, dari BPBD, dari relawan serta TNI Polri.
Semua unsur yang ada ini belum turun ke lokasi longsor.
Karena masih ada pergerakan tanah.
Jadi atas perintah tadi sementara belum jalani.
Hujan. Jadi menghindarkan untuk resiko ada korban jiwa.
Apalagi ada dari tim untuk mengevakuasi tadi korban korban yang masih tertimbun di tanah longsor.
Jadi belum ada proses evakuasi sama sekali Pak ya, korban-korban yang tertimbun longsor Pak?
Tadi yang tertimbun belum, karena memang masih kondisi labil tanah.
Sementara tadi korban meninggal dunia itu ditemukan di arus di sungai.
Yang melewati dari atas sampai ke bawah.
Tadi ditemukan di bawah kurang lebih 2 km dari titik hilang.
Jadi dari tim relawan juga menyisir semua kemungkinan yang warga ataupun masyarakat yang hilang.
Tadi juga sudah ditemukan yang tadi 5 orang itu ya.
Titik-titik di mana yang tadi lokasi longsor di wilayah timur.
Oke, dan banyaknya juga yang ditemukan selamat ya Pak ya?
Sementara tadi baru 5 orang.
lima orang yang selamat ya pak
Lalu berapa banyak petugas yang akan mengevakuasi dan alat alat yang dipakai apa aja Pak Aprianto?
Sementara ini tadi dikoordinir oleh BPBD, Basarnas, TNI Polri, dari Pak Dandim, Brebes.
Jadi Pak Kapolres juga langsung perintah dengan Bupati.
Sementara kita personel-personel yang hadir.
Karena ini dari Basarnas Cilacap, dari provinsi, dari Munas sudah datang.
Sambil kita menyiapkan untuk lokasi mereka kumpul.
Dan untuk persiapan untuk tempat-tempat di mana masyarakat sementara mengungsi.
Karena memang menghindarkan titik yang dari.
Menjauh dari titik longsor.
Nah, berapa banyak tuh Pak masyarakat yang mengungsi dan titik-titik mana saja yang dikhawatirkan akan terjadi longsor susulan tuh Pak Aprianto?
Untuk menjadi peringatan juga. Kita siapkan ada dua balai desa.
Di Balai Desa Purbarang kemungkinan 120 KK.
Perkirakan untuk nanti kita himbau untuk mengungsi.
Kemudian di Balai Desa Pasir Panjang.
Yang sebelah di Desa Pasir Panjang itu kurang lebih dari 20 KK.
Yang diarahkan tadi dari perangkat, dari tim, dari BPBD supaya mengungsi.
Karena memang kondisi kalaupun nanti tanah yang turun memasuki arus sungai kemungkinan akan deras.
Kemungkinan yang rumah-rumah di pinggir sungai akan berdampak barangkali longsor.
Makanya kami sudah memerintahkan untuk memindahkan mereka untuk di tempat-tempat pengungsian.
Jadi 20 kepala keluarga yang terpaksa diungsikan ya Pak ya untuk mengantisipasi bencana susulan.
Perkiraan yang kami data itu kurang lebih 140 KK. 140?

Ya, tadi 120 di Balai Desa Kabuaran, 20 KK di Balai Desa Pasir Panjang.
Ini yang kami memang arahkan kemungkinan berdampak untuk bisa nanti kita tempatkan di lokasi itu.
Sampai kapan Pak Aprianto dievakuasi di lokasi yang aman atau di balai desa misalnya?
Ya, dievakuasi ke lokasi jauh dari titik-titik kemungkinan dampak dari pinggir sungai ataupun arus ataupun longsoran.
Sampai kapan Pak evakuasinya Pak? Sampai kapan kemudian masyarakat bisa kembali balik lagi?
Sementara ini baru kita mulai, karena ini cuaca ekstrim, hujan deras, barangkali ada kemungkinan nanti ada dampak.
Sambil menunggu nanti, kalaupun lihat perkembangan besok seperti apa untuk tindakan-tindakan.
Pak Prianto, sebelumnya sebelum ada tragedi ini, Bapak atau aparat Kabupaten Brebes sudah memprediksi belum sih Pak?
Atau sudah ada peringatan-peringatan belum, Pak?

Ya. Oke Pak, yang terakhir.
Rencana untuk esok hari apa Pak?
Ini mungkin sudah malam, jadi tidak mungkin evakuasi dilaksanakan malam ini.
Esok hari rencananya apa Pak Apri?
Sementara itu lewat Basarnas, saya kira kami yang di lapangan, Kecamatan Muspika dan dari jajaran yang ada, coba secara teknis untuk mereka.
Itu aja Mas.
Baik, J. Terima kasih Pak Aprianto.
Mudah-mudahan evakuasi berjalan lancar esok hari.
Itu tadi perbincangan kami dengan Aprianto, Camat Salem di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Yang terkena longsor.